Kita ke Jawa Timur, banjir yang merendam ribuan rumah di dua kecamatan di Kabupaten Gresik, Jawa Timur, Kamis pagi berangsur surut.
Namun luapan Kali Lamong masih merendam ratusan rumah di 12 desa Kecamatan Cerme.
Bahkan sebuah perumnas yang dihuni hampir 200 jiwa sudah sepekan ini tenggelam dengan kedalaman mencapai 1,5 meter. Beginilah kondisi sebuah perumnas di Dusun Dalean, Desa Guranganyar, Kecamatan Cerme.
Baru. Genangan air ini membuat warga tidak berani pulang ke
Rumah, kecuali penjaga dan petugas BPBD Gresik. Ke dalam berapa? Mungkin seginian. 1,5 meter ya. Kurang lebih. Rumahnya sini, Pak?
Guna mengantisipasi korban jiwa, sekitar 200 orang penghuni Perumnas di Dusun Dalean diungsikan ke rumah tetangga dan keluarganya di Surabaya.
Salah satu penghuni perumahan mengaku sempat bertahan selama 2 hari.
Tapi karena banjir semakin tinggi, akhirnya memilih mengungsi.
Ya kan banjir, Pak.
Parah tapi di dalam.
Parah sekali.
Sampai Jalannya udah ke seleher, rumahnya sepuser. Ya Allah.
Sudah berapa hari itu?
Kondisi seperti itu?
Menurut Kepala Desa Guranganyar, seluruh warga sudah diungsikan.
Mereka dilarang kembali ke rumah lantaran kondisi banjir masih sangat berbahaya.
Kondisi sekarang ketinggian air mencapai 1,5 meter.
Ini diungsikan semua, Pak?
Ya, sementara ini kita.
Diungsikan ke mana? Di rumah warga, di rumahnya Pak.
RT, dan ketiga di situ.
Pertimbangannya apa, Pak?
Pertimbangannya sangat membahayakan, Pak.
Karena di dalam sudah air debitnya naik terus.
Khawatirnya nanti ada sesuatu yang tidak kita inginkan, kita menjaga itu semua.
Sudah berapa lama kondisi seperti ini, Pak?
Kondisi seperti ini kalau tiap tahun.
Dua kali kondisi besar seperti ini.
Cuma ini sudah mencapai satu mingguan.
Hingga Kamis siang, banjir.
Merendam ribuan rumah di Kecamatan Benjeng dan Balung Panggang sudah surut.
Namun masih ada ratusan rumah yang tersebar di 11 desa di Kecamatan Cerme Gresik.
Terendam banjir dengan ketinggian 50 cm hingga 1,5 meter.
Miftahul Arif, Gresik, Jawa Timur.